Sebanyak 44 orang mantan pegawai KPK akhirnya resmi menjadi ASN Polri.
Ke-44 orang ini nantinya akan ditempatkan di Direktorat Tindak Pidana Korupsi Polri.
Kamis sore, sebanyak 44 orang ex pegawai KPK akhirnya menjalani pelantikan sebagai ASN Polri.
Upacara pelantikan sendiri dipimpin langsung oleh Kapolri, Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Dengan kehadiran seluruh rekan-rekan, dengan rekam jejak rekan-rekan yang saya tidak ragukan lagi.
Saya yakin bahwa rekan-rekan akan memperkuat organisasi Polri dalam rangka melakukan pemberantasan tindak pidana korupsi. 44.
empat puluh empat orang ini merupakan sebagian dari lima puluh enam mantan pegawai kpk
yang dinyatakan sebagai asn polri

Mereka kemudian menerima tawaran Kapolri untuk menjadi ASN Polri, termasuk salah satunya adalah Novel Baswedan.
Mereka nantinya dijanjikan akan ditempatkan di Direktorat Tindak Pidana Korupsi Polri.
Pada dasarnya saya yakin kami diharapkan bisa melakukan tugas-tugas dalam pemberantasan korupsi bidang pencegahan.
Tapi polanya dan segala macam nanti tentunya akan dibicarakan lebih lanjut.
Setelah dilantik, 44 mantan pegawai KPK akan mengikuti pendidikan di Pusat Pendidikan Administrasi Lemdiklat Polri di Bandung.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.